Rumah duka Muhammad Naufal Zidan di Kelurahan Tompo Kersan, Lumajang, Jawa Timur hingga Senin siang.
Masih banyak didatangi para pelayat yang ikut berbela sungkawa.
Suasana duka masih begitu terasa.
Tak terkecuali bagi Muhammad Nabil Arta Gatfan, adik korban.
Kini ia hanya bisa memandangi foto sang kakak tercintanya melalui ponsel.
Gadvan yang saat ini masih duduk di kelas 8 SMP bertekad akan melanjutkan kuliah di Universitas Indonesia setelah lulus SMA nanti.
Demi meneruskan cita-cita kakaknya memperdalam bahasa Rusia.
Sedih sih, soalnya kan teman cerita juga.
Dan ya nggak ada temen untuk ngobrol.
Kuliah di mana?
Di UI sih.
Karena ingin meneruskan perjuangan Mas Zidan untuk ke Rusia juga.
Sementara itu, rumah tersangka AAB Senin siang di klaster Sudimara Jombang, Kecamatan Ciputat, Tangerang Selatan, Banten.
Senin siang terlihat sepi.
Tidak ada aktivitas dari keluarga yang tinggal.
AAB, anak pertama dari empat bersaudara itu, dikenal tetangga sebagai sosok.
Kalau pelaku itu kan cuma ya berangkat kuliah, pulang malam, apa kayak gitu sih.
Pulang pergi, iya.
Ya bergaul sih, tapi nggak terlalu ya.
Jenazah Muhammad Naufal Zidan, mahasiswa UI Fakultas Ilmu Budaya jurusan Sastra Rusia ditemukan tewas.
Pada Jumat pagi di bawah tempat tidur kamar kosnya.
Terbungkus plastik hitam dengan kondisi kaki yang dilakban.
Tubuh korban juga penuh dengan luka tusukan di leher dan juga perut.
Detik-detik sebelum peristiwa tragis itu terjadi terekam CCTV.
Dalam video itu tersangka yang tak lain adalah kakak kelas korban mengenakan baju lengan panjang dan celana hitam.
Sedangkan korban membawa alma mater kuning kampus UI.
Tersangka kemudian ditangkap polisi 3 jam.
Setelah jasad ditemukan.
Dari hasil penyelidikan polisi, motif tersangka adalah karena ingin menguasai barang korban.
Guna membayar utang pinjaman online sebesar 15 juta rupiah.
Dan kalah dalam investasi online kripto sebesar 80 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.